Dan kita ke informasi berikutnya.
Dan Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan atau Komnas Perempuan.
Yang tergabung dalam tim independen investigasi kematian Brigadir Yosua.
Menduga istri Ferdy Sambo PC mengalami kekerasan seksual.
Yang dilakukan Brigadir Yosua di Magelang, Jawa Tengah.
Ini didapatkan dari Komnas Perempuan berdasarkan pengakuan PC dalam pemeriksaan.
Jika benar dugaan ini, apa langkah selanjutnya yang harus dilakukan?
Kita bahas sore ini bersama narasumber ada Mbak Andi Yentriani.
Ketua Komnas Perempuan Mbak Andi, selamat sore.
Selamat sore, salam Indonesia yang Bhinneka untuk kita semua.
Terima kasih atas waktu Anda.
Saya juga sapa ada Bang Nelson Simanjuntak, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Ya, Horas, terima kasih, Abang.
Saya ke Mbak Andi dulu.
Mbak Andi, kapan persisnya Komnas mendapatkan keterangan soal ini?
Dan bagaimana PC mengungkapkannya?
Apakah di assessment pertama Komnas Perempuan sudah didapatkan?
Informasi ini memang kami peroleh dalam rangkaian pemeriksaan.
Yang dilakukan tim gabungan Komnas HAM dan Komnas Perempuan.
Dari informasi yang kami peroleh.
Dinyatakan bahwa laporan pertama itu disampaikan berdasarkan dengan arahan dari FS.
Dalam hal ini laporan mengenai pelecehan seksual yang terjadi di Jakarta.
dan kita semua ya merasa tentunya penting sekali untuk berkata

Menyatakan bahwa obstruction of justice ini merupakan sebuah tindakan yang betul-betul fatal.
Bagi upaya kita untuk melakukan penegakan hukum di Indonesia.
Dan karena itu bahkan obstruction of justice ini sendiri.
Juga akan merugikan pelapor kekerasan seksual pada kelanjutannya.
Karena tentunya apa yang telah terjadi itu akan semakin menyulitkannya untuk mendapatkan ruang.
Karena lebih banyak orang akan menganggap bahwa apa yang disampaikannya itu bisa jadi merupakan skenario-skenario lain.
karena itu bahkan skenario skenario lain
Tentunya obstruction of justice ini juga menghalangi dari upaya Bang Nelson dan kawan-kawan.
Untuk mengungkapkan kasus kematian dari Brigadir J.
Dan secara lebih lanjut ini juga fatal karena akan mempengaruhi kepercayaan publik pada institusi-institusi.
Baik itu penegakan hukum maupun penegakan HAM.
Nah, informasi mengenai peristiwa yang ada di Magelang.
Itu juga baru dapat disampaikan ketika dimintakan oleh FS agar E menyampaikan hal yang sesungguh-sungguhnya.
Ini yang kami jelaskan di dalam keterangan pers.
Bahwa memang dalam kasus kekerasan seksual.
Seringkali pihak perempuan itu tidak mengambil keputusannya sendiri.
Tetapi keputusannya diambilkan oleh orang lain yang dominan di dalam hidupnya.
Dalam hal ini terutama anggota keluarga yang laki-laki.
Mengenai benar tidaknya apa yang diinformasikan, menurut hemat kami itu adalah hal yang harusnya diselidiki oleh pihak kepolisian.
Dan itu juga akan menjadi salah satu langkah penerang dalam upaya pengungkapan kasus kematian Brigadir J.
Langkah penerang ini yang harus kita garis bawahi.
Mbak Andi, yang sekarang terjadi adalah ketika kemudian informasi ini dimunculkan kemarin dalam konferensi pers, sekarang publik bertanya.
Karena sepertinya ada pola yang berbeda. Jika betul terjadi kekerasan seksual, sepertinya ada pola yang berbeda karena biasanya berkaitan dengan relasi kuasa.
Apakah Anda melihat dalam kasus ini itu juga terjadi atau tidak?
Menurut kami ini juga bagian yang harus ditelusuri lebih lanjut oleh tim penyelidik.
Namun memang kita perlu memahami bahwa isu relasi kuasa ini tidak sederhana, dia bisa sangat kompleks.
Tidak hanya terkait dengan faktor posisi struktural, tetapi juga dinamika relasi kuasa berbasis gender misalnya, berbasis usia, kepemilikan senjata, ataupun yang lainnya, ruang-ruang kuasa yang lain.
Ini kadangkala dia terpaut satu dengan yang lainnya.
Nah, apakah itu yang terjadi? Inilah yang kami titipkan sebagai rekomendasi kepada pihak pengadilan.
Supaya juga memberikan kesempatan untuk proses hukum yang memberikan keadilan baik itu kepada Ibu PC yang memberikan informasi tersebut.
Yang juga ada sejumlah informasi lain yang dirasakan menguatkan karena kita tahu Undang-Undang TPKS menyatakan bahwa jika keterangannya berasal dari korban.
Maka ada keterangan-keterangan pihak lain yang dapat dinyatakan sebagai penguat keterangan.
Serta juga bagi Brigadir J karena tidak
Menimbulkan keraguan-raguan tentang bagaimana sebetulnya duduk perkara ini.
Oke, oke, saya ke Bang Nelson. Bang Nelson, apa respon keluarga atas informasi yang terbaru ini? Ya.
Satu catatan saya kutip dulu dari Ibu Andi yang cantik jelita.
Satu juta informasi.
Saya awali ini, mudah-mudahan tidak terlalu lama.
Pertama, saya berteori dulu.
Ada teori hukum pidana itu dari teori Lombroso.
Teori Lombroso itu ya kelihatan wajah karakter individu, kepribadian dan sebagainya.
Ini teori Lombroso Simanjuntak ya.
Yang kedua, air liur yang sudah dikeluarkan janganlah disedot-sedot.
Yang ketiga, kami sudah awali ini ketika awal sekitar bulan Juli.
Juli tanggal 8 ke
LP kita ada tiga sekaligus.
Memasukkan itu supaya semua sidik lidik.
Dan tentunya sekarang hasilnya sudah maksimal bagi kami.
Yang keempat, kami tidak akan merubah-rubah kondisi.
Ini adalah antara Magelang, Cawang, dan Duren 3.
Itu saja locus delictinya dan tempus delicti.
Ini kan.
Seperti Paris dan Dakar aja.
Nggak ada ujungnya.
Deru campur debu.
Jadi apa tanggapan keluarga?
Banyak poin yang bisa kita sampaikan.
Kami bagaikan puzzle.
Udah bingung ini.
Mau dibawa ke mana?
Jujur, 3 poin sudah kami terima dengan baik dan maksimal victory.
Nah, datang lagi warna baru.
Dimentahkan dengan kondisi begini.
Kami menanya keluarga pun.
Ya keluarga jadi bingung.
Nol semua jadinya.
Apalagi hasil rekonstruksi kami tidak ada.
Saya ke Mbak Andi dulu terakhir.
Karena Mbak Andi tidak bisa bergabung lama di sini.
Mbak Andi, kalau misalnya kita lihat sekarang sejak informasi ini diterima Komnas Perempuan,
Kemudian asesmen apa yang sudah dilakukan terhadap PC dan
Dan apakah dan asesmen itu bagaimana Komnas kemudian menempatkannya?
Apakah sebagai korban atau karena bagaimanapun kita tahu juga PC ditetapkan.
Menjadi tersangka di sini?
Kalau kita melihat terminologi yang digunakan oleh Mahkamah Agung dengan pedoman nomor 3 tahun 2000.
Maupun Kejaksaan Agung dengan pedoman nomor 1 tahun 2020.
Ada terminologi yaitu perempuan berhadapan dengan hukum.
Dan spektrumnya ini bisa menjadi perempuan korban, perempuan saksi, ataupun perempuan pelaku.
Dan karena itu kami juga menggunakan terminologi ini.
Untuk menyatakan bahwa memang dalam status-status sekarang ini.
Ibu Pece adalah perempuan yang berhadapan dengan hukum.
Tentunya seperti juga Bang Nelson dan rekan-rekan yang selama ini beracara.
Kita semua dalam ruang ingin menegakkan hukum.
Dengan proses yang memungkinkan adanya due process of law.
Dan juga fair trial itu sendiri.
Yang diharapkan bisa memberikan sebuah kejelasan.
Atau kalau di dalam bahasa hak asasi manusianya adalah hak atas kebenaran itu sendiri.
Dan ini menjadi sebuah hak yang sebetulnya dimiliki oleh semua.
Karena itu menjadi sangat penting langkah kita untuk memastikan proses hukum dijalankan dengan tepat dan selayaknya dan semestinya.
Ada prinsip-prinsip yang juga pendekatan-pendekatan khusus yang memang sudah dikembangkan.
Sayangnya memang kalau dari pihak kepolisian.
Tidak ada kebijakan atau peraturan yang spesifik.
Justru kami mengusulkan agar dengan proses kasus inilah.
Dia semakin menguatkan rekomendasi Komnas Perempuan selama ini.
Agar di pihak kepolisian juga kebijakan yang jelas.
Mengenai tata cara penanganan perempuan berhadapan dengan hukum.
Selain tentunya yang bersifat umum, standar HAM, dan lain-lain.
Mbak Andi, saya ingin konfirmasi lagi sekali lagi.
Jadi Komnas Perempuan mendapatkan ini berdasarkan pengakuan PC.
Kemudian setelah itu apakah sudah dilakukan assessment berdasarkan katakanlah variable-variable yang dimiliki?
Oleh Komnas Perempuan untuk perhitungan-perhitungan untuk mengecek apakah keterangan itu betul atau tidak?
Seperti saya sampaikan tadi, ini kan bagian dari pemeriksaan yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Yang juga melakukan pemeriksaan terhadap berbagai saksi.
Dan kalau kita melihat dari Undang-Undang TPKS, jika itu informasinya hanya dari korban,
Kekuatan pengakuan korban itu bisa dengan informasi-informasi dari pihak-pihak lain yang tidak terhubung.
Apakah benar atau tidak, itu menjadi kewenangan dari pihak kepolisian.
Tentunya kami berada dalam posisi untuk menginformasikan apa yang kami peroleh kepada pihak penyelidik.
Dalam hal ini pihak kepolisian.
Tidak ada kepentingan lain kecuali untuk memastikan bahwa proses berjalan dengan.
Seadil-adilnya bagi semua pihak.
Dan Anda tetap menginginkan merekomendasikan polisi menindaklanjuti hasil yang kemudian.
Disampaikan oleh Komnas HAM dan Komnas Perempuan ini ya, Mbak Andi ya?
Betul, seperti juga kasus di Jakarta, nanti kan hasil penyelidikan polisi sendirilah yang akan
Menyatakan bagaimana sebetulnya duduk perkara dari informasi yang disampaikan.

Terima kasih Mbak Andi Yentriani yang hanya bisa bergabung hingga pukul 17.
Waktu Indonesia Barat. Nanti setelah jeda saya akan lanjutkan ke Bang Nelson selanjutnya.
Apa langkah yang akan diambil oleh kuasa hukum Brigadir Yosua atas tuduhan ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih.
saya masih bersama kuasa hukum keluarga brigadir yosua yaitu bang nelson simanjuntak
Saya masih bersama kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, yaitu Bang Nelson Simanjuntak.
Bang Nelson, tentu ini bukan tuduhan pertama ya, tentu ini bukan tuduhan pertama yang dituduhkan kepada Brigadir Yosua.
Tapi yang kali ini kemudian berdasarkan laporan yang disampaikan oleh Komnas HAM dan Komnas Perempuan.
Bagaimana tim kuasa hukum menanggapi ini dan apakah ada yang berbeda langkah yang akan diambil?

Baik, saya awali dulu biar nyambung ini informasi, berita terkini, dan tentunya hasil yang pro justitia.
Pertama, mari kita kaji dulu Undang-Undang 3999, Kepres 50.
Di sana beberapa tugas-tugas komisioner tadi, komisi, ada pengkajian, penelitian, penyuluhan, pemantauan, mediasi.
Kok tiba-tiba begitu rekonstruksi yang kami tidak ikuti, memberikan rekomendasi, catatan atau apa namanya.
Di undang-undang yang saya sebut tadi itu, mereka mengasih rekomendasi kepada pemiliknya. Siapa itu? Presiden.
Nah, ini ditimbulkan lagi yang kedua, mereka bekerja untuk siapa?
Kok memerintah diperintah oleh penyidik?
Ini kan tugas penyidik yang sudah disekolahkan puluhan tahun.
Untuk mengetahui sebenar benarnya.
Baru hal lain tentunya seorang Wonder Woman.
Ini nggak ditangkap, nggak diapa-apain, nggak baju orange.
Nah, ini yang ketiga.
Keempat, apa yang menjadi rekomendasi tadi?
Kok dikasih ke penyidik?
Yang kasih perintah lah.
Jadi ada penyimpangan-penyimpangan yang sangat mendasar.
Yang kami sendiri pun, keluarga, kuasa hukum, jadi bingung mau ke mana.
Mau mencari kebenaran itu di mana di negara hukum ini?
Oleh karenanya, tiada kata lain yang disebut dengan judul.
Istri Ferdy Sambo diduga alami kekerasan seksual.
Sayang Ibu tadi itu yang terakhir saya pikir begini.
Yang mana yang melakukan kekerasan seksual?
Kalau yang meninggal dunia jangan ditanya lagi.
Ada yang lain KM.
Berapa besar jempolnya?
Berapa besar kelingkingnya?
Kan bisa tahu kalau dikoreksi, dicek sama komisi-komisi yang tadi itu.
Lah ini tiba-tiba menyimpulkan.
Kalau mak saya hari ini pacaran sama Brigjen A, besok Brigjen B, besok Brigjen C.
Bisa jawabannya kan?
Nah, oleh karena itu tidak ada lagi harga diri, kehormatan, peri kemanusiaan.
Notabene kita terpaku sama ibu ini.
Bagaimana ibunya si Joshua sekarang.
Gak ada yang tahu dunia ini.
Jika kemudian kasus ini atau rekomendasi ini ditindaklanjuti oleh polisi.
Artinya tim sudah siap ya, Bang Nelson ya?
Ke mana pun dia bawa ke ujung dunia ini, kebenaran itu harus kebenaran yang material dan pro justitia.
Ya, tiada kata lain di dunia kita yang terakhir selain keadilan dari Tuhan.
Keadilan yang diberikan oleh hakim pada saatnya di pengadilan.
Bang Nelson Simanjuntak, terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih ya Bang.